Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan hanya tersenyum saat ditanya apakah ia telah mengirim surat izin kepada Presiden Jokowi terkait dengan isu pencalonan dirinya sebagai calon presiden pada Pilpres 2019.
Sejumlah lembaga survei belakangan memasukkan nama Anies Baswedan dalam bursa pencalonan presiden.
Anies juga pernah digadang-gadang menjadi calon wakil Presiden Prabowo Subianto, Ketua Umum Gerindra.
Jika benar akan mencalonkan diri, Anies harus mengajukan surat izin kepada Presiden paling lambat 15 hari sebelum pendaftaran.
Namun saat ditanya soal isu penyerahan surat izin tersebut, Anies mengaku akan standby di Jakarta.